Ke mana perginya Paman Argadana?
Sebaiknya aku menggunakan jurus penaruh.
Uluh, eta barudak teh gancang pisan nya ngejarna.
Iroh ya. Wah, iya.
Weh. Ayah ini.
Deui.
Awas sia, rasakeun sia. Tah.
Matak oge di handap wae nya, di bawah saja.
Tidak usah naik-naik mengejar Nyi Iroh.
Andaikan sepertinya anak buahmu tidak akan mudah untuk naik ke atas bukit.
Tenang saja, aku sudah biasa menghadapi taktik perang seperti ini.
Prajurit, ambil jalan memutar di sana.
Yang lainnya tetap berjaga di sini.
Lah, bagaimana dengan kita?
Kita naik ke bukit di atas sana.
Pernah sebut.
Sekarang juga.
Kau sudah tidak bisa lagi mengandalkan manusia harimaumu ini lagi.
Karena dia sudah tidak berdaya.
Tahan dulu seranganmu, Waraka.
Berikan aku kesempatan terlebih dahulu.
Untuk memberikan makanan itu.
Kepada orang yang sedang sakit di dalam sana.
Aku akan menyiksamu terlebih dahulu.
Hingga kau mati menderita.
Aku
Kau
Aku
Hentikan.
Patih.
Kau
Kau
Siapa orang itu?
Mengapa ia ingin menyerang Siliwangi?
Aku tidak peduli siapa orang itu.
Tapi aku bisa mengambil kesempatan.
Untuk membinasakan Siliwangi.
Kalian jangan kabur.
Kembali ke posisi kalian masing-masing.
Allah selalu bersama kita.
Kalian jangan takut.
Aku akan membalaskan dendam ayahanda.
Pasukanku banyak mati dalam serangan ini.
Hentikanlah semua ini.
Hentikan semua kejahatanmu.
Kau juga keluarga Pajajaran.
Kita ini bersaudara.
Sekarang pada saat kalian lemah.
Kalian mengaku saudara denganku.
Apa kamu tidak berpikir?
Pada saat anak-anakmu melemparku ke dalam jurang.
Apa mereka menganggapku saudara?
Sekarang aku tanya satu hal.
Di mana kakakku Argadana?
Paman Argadana sudah tewas.
Dia terus mengejar.
Aku harus dapat meloloskan diri.
Berhentilah, Paman.
Aku tidak akan pernah melepaskan.
aku harus dapat meloloskan diri
Sebaiknya aku menggunakan jurus penerawangan.
Aku harus melakukan sesuatu.
Mata batin bocah itu.
Bocah itu tidak akan dapat.
Aku tidak bisa menemukanmu.